Genderang pertarungan politik Pilkada DKI Jakarta sudah mulai ditabuh.
Masa kampanye juga sudah mulai dimulai.
Euforia kampanye juga diikuti.
Kekhawatiran yang besar akan adanya gesekan atau mungkin perang kampanye hitam di ranah publik.
Bagaimana semua elemen yang terlibat dalam pilkada ini bisa berkomitmen teguh.
Untuk menyelenggarakan kampanye yang mendidik dan ikut berkontribusi.
Dalam meningkatkan kualitas demokrasi kita.
Kami akan membahasnya malam hari ini dengan Bapak.
Nasrullah, pimpinan dari Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu.
Selamat malam Pak Nasrullah, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada Romo Beni Susetyo, budayawan.
Selamat datang Romo, terima kasih.
Kemudian akan mengawal dari sisi media sosial.
Ada Mas Nukman Lutfi, praktisi media sosial.
Selamat malam, Mas Lukman.
Saya akan mulai dengan Pak Nasrullah dulu.
Kita akan bicara mengenai momen hari ini. Bahwa
Deklarasi kampanye damai.
Terutama ini pasti kan ada di setiap daerah yang melakukan pilkada pak ya.
Tapi yang menjadi sorotan lebih besar adalah.
Ibu kota Jakarta.
Ketiga calon sudah bergandengan tangan tadi.
Sudah mendeklarasikan damai.
Tapi banyak publik yang mengatakan bahwa.
Ini hanya seperti ritual.
Setiap pemilu, setiap akan pilkada.
Pasti ada ritual seperti ini.
Ya faktanya demokrasi kita ya masih seperti ini.
Sara masih tinggi.
Bahkan kalau kita mengutip media sosial.
75% data dari Politika Wave.
Persen sentimen percakapan di media sosial.
Tentang Pilkada DKI.
Mengenai SARA, Mas Nukman.
Ini agak mengkhawatirkan.
Saya akan ke Pak Nasrullah.
Seberapa penting sih sebenarnya?
Seberapa substansi deklarasi damai yang dilakukan?
Dalam setiap pemilu, terutama hari ini.
Untuk bisa meningkatkan kualitas demokrasi.
Dan kampanye kita menjadi lebih baik.
Iya, yang pertama saya ingin jawab bahwa.
Kampanye itu disediakan sesungguhnya.
Tentu untuk para kontestan yang ada.
Dan setiap event 5 tahunan itu.
Bisa jadi berbeda kontestannya.
Siapa yang menjadi peserta.
Dia penting untuk diikat.
Bagaimana komitmen dia sendiri.
Dalam kerangka mengawal sebuah pilkada yang damai dan berintegritas.
Itu harus dia.
Harus ditanamkan tuh kepada diri mereka.
Pengalaman kita dari pemilu ke pemilu.
Aspek integritas itu kan selama ini hanya tertuju kepada penyelenggara.
Sebenarnya seluruh aktor pemilunya.
Bahkan juga para pemilih.
Nah, kami ingin melihat sebenarnya.
Sampai sejauh mana.
Para kontestan ini.
Juga memegang teguh integritas.
Salah satu contoh.
Persoalan politik uang misalnya.
Tidak hanya SARA.
Nah, tidak hanya persoalan SARA di situ.
Persoalan mahar politik misalnya.
Jangan sampai yang memperlakukan masyarakat itu.
Dengan cara-cara yang tidak manusiawi.
Dia beli 100 ribu apa.
Itu cara-cara yang tidak manusiawi.
Nah, kita harus ikat di situ itu.
Komitmen itu ada dalam perjanjian itu.
Ada dong.
Dan itu disaksikan publik luas.
Bukan hanya ada di perjanjian.
Di undang-undang sudah ada.
Ya kan lebih tinggi derajatnya.
Nah, sehingga ya harus terikat di dalam situ itu.
Dia harus mampu memberi rasa nyaman.
Dengan tujuan agar.
Demokrasi yang kita tuju itu.
Bisa tercapai dengan baik.
Kita punya tujuan yang sama.
Bahwa paling tidak di dalam proses kontestasi ini.
Ada proses pembelajaran.
Jadi tidak hanya berkompetisi gitu Pak Nasrullah.
Ada proses pembelajaran yang bisa didapatkan oleh masyarakat.
Mari kita coba bangun.
Beradu itu pada tataran visi misi program.
Kalau evaluasi Anda.
Bawaslu sendiri melihatnya ini kan ritual ini.
Apakah sejalan dengan apa yang kemudian mereka lakukan?
Atau seberapa melenceng?
Atau memang itu menjadi komitmen yang akan dikawal terus?
Paling tidak menurut saya ya.
Paling tidak bahwa ini adalah sebuah.
Guidance sebenarnya ya.
Banyak orang yang menikah juga.
Tetapi jarang dia baca buku nikahnya.
Ya kan gitu tuh.
Nah, tetapi ini sebagai guidance dia sebenarnya.
Agar ia tetap memegang kuat ya.
Itu tadi prinsip untuk memberikan nilai-nilai edukasi kepada masyarakat.
Nah, itu yang paling terpenting.
Sampai sejauh mana sekarang ini?
Nampak kalau saya lihat itu berjalan dengan baik.
Banyak yang meragukan kan dari pemilu ke pemilu kita ini.
Dari tahun 99 sampai sekarang katanya pemilunya berdarah-darah juga nggak ada tuh.
Ya, sampai detik ini juga nggak ada.
Katanya juga bahwa pemilunya apa namanya.
Tidak memberikan sebuah proses pencerdasan.
Ya, memang fakta ini masih banyak praktek politik uang dan sebagainya.
Masih lemahnya penegakan hukum dan seterusnya.
Ya, saya pikir itu bagian dalam kerangka proses perbaikan terhadap ketentuan aturan main kita.
Dan sekarang Undang-Undang 10 tahun 2006.
Jauh relatif dia lebih responsif.
Terhadap dibanding daripada peraturan-peraturan.
Bawaslu merasa lebih punya kekuatan dan sokongan tenaga lah untuk bisa menindak gitu.
Lebih kuat sekarang ini Bung Budi.
Baik, saya akan ke Romo.
Romo, tadi kalau kita bicara mengenai ritual kampanye damai yang harus dilakukan setiap calon.
Menurut Anda seberapa mendesak sebenarnya atau seberapa bahaya sih kemudian?
Sehingga para calon ini harus diikat dulu kalau kata Pak Nasrullah.
Harus dipertontonkan, harus dijembreng ke depan publik.
Bahwa mereka berjanji akan berkomitmen.
Akan menyelenggarakan pemilu dengan damai.
Tidak ada sara, tidak ada politik yang busuk lah.
Enggak, ini kan sebenarnya bukan hanya sekedar ritual ya.
Ini sebenarnya komitmen mereka.
Berjanji di hadapan rakyat.
Bahwa mereka memang ingin mengedepankan dalam kampanye nanti adalah kampanye memiliki peradaban.
Lah, kampanye memiliki peradaban itu kan mementingkan program.
Perencanaan, visi misi, adu konsep dan gagasan.
Bukan lagi black campaign.
Justru di hadapan masyarakat mereka berjanji dan menandatangani.
Tanda tangan itu penting, artinya mereka sepakat.
Lah sepakat berarti mereka harus mengendalikan massa di bawahnya.
Jadi simbol-simbol seperti ini penting ya, Romo?
Dalam komunikasi simbol itu penting karena simbol itu kan menyangkut mining arti kan.
Kalau ada kesepakatan, berarti mereka berpegang teguh pada kesepakatan itu.
Sehingga mereka juga punya kewajiban mengendalikan yang di bawah.
Termasuk mensos-mensos yang di bawahnya itu.
Nah, itu yang sebenarnya.
Jadi ini sebenarnya tidak hanya ritual.
Tetapi dalam ritual itu kan.
Selalu ada yang namanya komitmen.
Nah, komitmen kampanye damai.
Itu kan memberikan sebuah ungkapan kepada publik.
Bahwa ke depannya mereka siap dengan membangun kota Jakarta sebagai kota peradaban dunia.
Nah, kalau sebagai kota peradaban dunia.
Maka Jakarta harus mampu dibangun dalam suatu konsep.
Adu konsep, adu gagasan, kampanye beradab. Kampanye
Seperti apa sih Romo kampanye beradab itu secara ideal ya?
Idealnya kan harus ada parameternya ya.
Bisa nggak mereka membangun kota Jakarta sebagai kota bisnis?
Yang kompetitif, yang efisien.
Kota yang mampu menyaingi Singapura misalnya.
Ayo atuh konsep misalnya.
Bisa nggak Jakarta sebagai kota yang membangun peradaban?
Di mana tertib lalu lintasnya.
Transportasi publiknya juga dipulihkan.
Bagaimana orang berjalan kaki juga memberi tempat.
Ayo adu konsep gitu loh.
Itu yang sebenarnya didorong oleh publik.
Sehingga publik itu mendapatkan segera pilihan-pilihan.
Dalam nanti memilih gubernurnya.
Yang memang bisa diukur dengan parameter.
Dan janjinya itu bisa direalisasi gitu loh.
Lah ini yang penting.
Jadi sebenarnya kesepakatan itu jangan dilihat hanya semacam simbolis.
Tetapi dalam simbol itu ada artinya.
Artinya ini mengikat.
Dan para pendukung publik juga bisa menagih.
Dan dia harus mengendalikan para pendukungnya juga di dunia sosialnya.
Sehingga nanti kita berharap.
Setelah mereka berjanji di hadapan publik.
Dan di hadapan seluruh orang Indonesia.
Mereka akan mengubah gaya kampanyenya.
Sehingga isu-isu yang mengkhawatirkan itu akan menjadi reda kok.
Jadi ini kan biasanya kan.
Kalau dalam agenda setting ya.
Kalau isunya besar.
Tiba-tiba kempos bannya.
Seperti ban itu loh.
Jadi kita nanti melihatnya.
Tidak perlu terlalu pen lah.
Meskipun agak banyak ya, biasa.
Lah.
Sebenarnya keresahan itu hal yang gini loh.
Harus ada resah, kalau nggak kita bukan manusia.
Keresahan dunia sosial itu juga jangan terlalu.
Tapi ini dilihat dengan rasional.
Karena saya rasa publik kita itu dewasa kok.
Sehingga kita percayalah bahwa publik.
Akhirnya secara rasional.
Itu bisa menentukan pilihannya.
Maka saya berharap antar para calon.
Yang punya mutu dan kualitas kepada publik.
Sehingga publik bisa memiliki pilihan pilihan rasional itu.
Mungkin para calonnya sudah melakukan.
Atau mempertunjukkan perang gagasan.
Perang ide yang sangat bermutu dan kontekstual.
Yang bermanfaat ya.
Tapi para pendukungnya belum tentu.
Nah, Mas Numan melihat itu nggak?
Apa percakapan di media sosial.
Apakah ya saya yakin pasti antara Pak Ahok, Pak Anies.
Atau mungkin Mas Agus misalnya.
Itu kan konteksnya sangat damai.
Tapi para pendukungnya seperti ini.
Anda melihat ada kekhawatiran seperti itu nggak, Mas Roman?
Kita melihat media sosial itu harus dengan kacamata bersih.
Satu, kemarahan di media sosial itu harus dikorting.
Karena gini, kalau saya marah sekarang.
Levelnya segini di hadapan banyak orang.
Di media sosial akan cenderung begini.
Jadi orang mengungkapkan kemarahan di media sosial itu selalu berlebihan.
Itu risetnya banyak banget. Riset.
Makanya kalau ada.
Meskipun datanya seperti itu kabarnya.
Ada ngomong, kamu, aku ngomong salah ya, kamu.
Ngomong, terus kamu jawab, jangan ngomong SARA dong.
Itu juga termasuk SARA.
Itu termasuk perbincangan SARA.
Kamu mancung sekali ya itu Sarah. Itu.
Jadi itu adalah dialog.
Menurut aku adalah sosial media.
Tempat di mana seluruh pendukung itu.
Bicara bebas terbuka dengan mode dialog.
Nggak bertempur kan?
Bahwa ada yang kasar, ada yang halus, ada yang biasa aja.
Itu ada warna di situ.
Jadi kita harus melihat bahwa namanya SARA pun juga ada warnanya.
Perbincangan itu ada warnanya.
Levelnya Anda melihat seperti apa, Mas Numan, sekarang?
Ini kan baru mulai.
Baru mulai. Prakampanye sudah ramai juga.
Apalagi eskalasi SARA beberapa waktu terakhir.
Prakampanye lama itu karena.
Ahok sudah disebut sebagai.
Calon ya kan, yang lain belum ada kan?
Jadi rame itu.
Udah setahun yang lalu rame.
Karena ibu kota ya kan.
Yang beneran apa ya baru mulai sekarang.
Jakarta itu sudah pengalaman pilkada.
Dan sama-sama ramai di media sosial.
Boleh aja ribut tapi kemudian.
Tapi justru media sosial itu kan ungkapan ekspresi ya.
Ungkapan ekspresinya itu seperti apa, Romo?
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali ke sejajaran berikutnya
Menyambung komentar Romo Beni tadi.
Ini media sosial tidak perlu terlalu dikhawatirkan.
Meskipun daya pengaruhnya juga cukup besar, Mas Numan ya, untuk bisa pengaruh terhadap pemilihan, bagaimana mengencourage orang, mendorong orang untuk melakukan sesuatu misalnya. Pengaruh terhadap pemilihan Tapi itu
jadi jangan terlalu menjadi berbola seolah olah situasi menyekam
Itu kan karena dia tidak pernah tahu siapa orangnya, sehingga dengan kebebasan ekspresi dia, letupan emosionalnya itu diletupkan. Tapi setelah letup ponsel, nggak hadapi orang gitu loh. Dia menghadapi ponsel, jadi nggak Ini kan ruang hampa. Tapi setelah letupan itu diletupkan, dia selesai gitu loh. Jadi jangan terlalu menjadi hiperbola seolah-olah situasi.
Seberapa pengaruh sih Mas Lukman?
Kayak gitu gitu apa maksudnya letupan-letupan seperti itu?
Dorongan-dorongan, ajakan-ajakan seperti itu.
Seberapa berpengaruh sih, seberapa ditangkap sih secara dari dunia maya?
Kemudian itu masuk ke dunia real gitu.
Ini kalau soal kekerasannya nggak terjadi.
Ingat pemilihan paling keras itu ketika pilpres.
Itu kacaunya luar biasa di media.
Orang bisa muak dan lain-lain.
Tapi nggak ada kan bunuh-bunuhan.
Bahkan kampanye ketemu juga nggak terus bentrok.
Paling.
Kata-kata aja di Twitter gitu ya, saling balas.
Tapi jelas bahwa itu berpengaruh terhadap mereka akan memilih siapa.
Karena ini tempat terbuka di mana si A bisa mempengaruhi si B.
PBB, bisa dan seterusnya saling mempengaruhi dengan apa?
Dengan banyak data. Dengan banyak data.
Kenapa orang desa kayak Jokowi bisa dari Solo ke Jakarta?
Itu karena Didorong terus. Ya didorong.
Dikeluarin terus kebaikannya gitu.
Sementara yang di Jakarta.
Udah bosenin, muncullah pengganti itu.
Pengaruhnya besar sekali dalam menonjolkan kelebihan orang.
Tapi juga pengaruhnya besar sekali dalam menonjolkan kekurangan orang.
Itu terjadi juga di Amerika.
Yang jelek-jelek keluarin semua.
Tapi tetap saja tidak akan ada aksi real, maksud saya gontok-gontokan atau Enggak. Apalagi.
Apalagi warga Jakarta itu lebih cerdas, lebih banyak informasinya.
Jadi kita nggak terlalu takut.
Dihukumnya atau diapresiasinya di bilik suara nanti.
Tapi kan gini loh.
Seseorang akhirnya mendapat banyak informasi.
Dia punya pilihan-pilihan ketika memilih seseorang.
Maka akhirnya rekam jejak itu menjadi penting.
Itu penting sekali.
Akhirnya itu di situ.
Saya akan tanya ke Pak Nasrullah.
Kalau kita melihat apa yang dikhawatirkan banyak orang ini.
Eskalasinya semakin meningkat terutama terkait dengan SARA.
Mungkin kalau Bawaslu.
Ada kampanye hitam misalnya di kondisi real konvensional gitu Pak.
Kan akan gampang sekali.
Kemudian menindak, kemudian mengawasi dan menindak.
Kalau di media sosial ini kan ruangan yang sangat besar.
Mungkin kalau kata Romo tadi ruangan hampa yang agak susah pasti dikontrol.
Ini batasan-batasannya seperti apa?
Dan apa sih yang kemudian dialami oleh Bawaslu selama ini untuk mengkontrol ini?
Di mana sebenarnya otoritas kewenangan Bawaslu itu.
Tentu Bawaslu itu berhubungan terhadap si kontestan.
Berhubungan terhadap tim kampanye mereka, jurkam mereka.
Di peraturan KPU mereka dibolehkan untuk berkampanye di dunia maya ini.
Dengan cara apa?
Akun mereka itu didaftarkan.
Maksimal itu ada 3 akun. Nah.
Itu akun resmi tim pemenangan dong?
Iya, akun-akun itulah yang dikontrol oleh Bawaslu.
Ada enggak kira-kira dari situ?
Itu sifatnya menghasut.
Isunya sara, rasis, apa dan sebagainya.
Kalau itu ketemu, maka ia melanggar ketentuan undang-undang.
Iya, dan dia bisa dihukum.
Plus ada dendanya.
600 ribu paling sedikit, 6 juta paling banyak.
Nah, kalau itu terbukti dari sisi pidana.
Ini dikhawatirkan nih, jangan sampai justru malah.
Itu bisa berdampak pada sisi diskualifikasi kandidat.
Karena di syarat pencalonan.
Pasal 7 ayat 2 huruf G itu.
Tidak sedang dipidana.
Jadi kalau ada orang yang diputus.
Dia sudah terpidana.
Dia jalani proses itu.
Gugur dia dari sisi syarat itu.
Nah, di situ itu loh.
Banyak celah-celah di situ.
Nah, jadi sebenarnya.
Kami tidak berada dalam posisi.
Mengontrol semua yang ada di ratusan juta orang itu tuh.
Money politik kena loh itu.
Ya, termasuk itu nanti ya. Nah.
Nah, sehingga Bawaslu cuma dalam batasan itu saja tuh.
Yang dia kontrol.
Nah, penerapan undang-undang mana yang dipakai?
Nah, terus gimana nih kalau misalnya ada masyarakat biasa yang melakukan?
Bukan tim kampanye resmi.
Tim kampanye resmi, mereka saling inilah dan sebagainya.
Di situlah penerapan undang-undang ITE-nya.
Tentu institusi kepolisian yang berdiri sendiri.
Tapi kalau dia undang-undang pemilu.
Kami sudah punya sentra Gakumdu.
Dan sentra Gakumdu itu tidak lagi ego sektoral urusan polisi.
Tetapi mereka sudah kolektif kolegial.
Begitu ada kasus, langsung mereka kerja bareng.
Ya, lakukan penyidikan penyelidikan atas nama Sentra Gakumdu.
Misalnya Pak Nasrullah, ada kemudian akun pribadi.
Yang tidak didaftarkan secara resmi oleh tim kampanye gitu.
Terindikasi melakukan kampanye hitam.
Apakah ini bisa berakibat juga pada si calon?
Karena banyak sekali yang kemudian akhirnya gugur karena tidak ada kaitannya misalnya.
Dia bisa di situ tuh.
Nah, karena apa?
Kok dia melebihi dari sisi akun?
Nah, tetapi tidak juga serta apa namanya.
Seketika itu kami harus ceroboh begitu juga.
Jangan sampai ada orang yang lain ya kan.
Terus dia didaftarkan begitu banyak ya dengan macam-macam.
Padahal bukan Mas Budi di situ yang berkomentar.
Nah, saya pikir tidak sebodoh itu juga kita.
Jadi tetap ada proses apa namanya klarifikasi kepada yang bersangkutan.
Nah begitu, Pak.
Tapi secara makro, Romo.
Kita berdemokrasi sudah sejak tahun 98.
Kita mulai bernafas demokrasi kita.
Ya memang masih tertatih-tatih.
Banyak yang mengatakan ini masih prosedural, belum substansial.
Tapi menurut Romo dalam perjalanan kita menuju demokrasi yang ideal ini.
Apakah kampanye hitam itu masih banyak dipakai dan digunakan?
Dan dianggap efektif untuk terus dipakai dalam memenangkan kontestasi politik.
Dalam.
dalam sejarah sejak seribu sembilan ratus lima puluh lima ya
Kampanye hitam itu selalu nggak pernah efektif.
Rakyat itu rasional gitu loh.
Tapi terus dipakai.
Masih dipakai nggak sekarang?
Kampanye hitam itu kan kalau dipakai karena ketika.
Para calon-calonnya tidak percaya diri.
Calon-calonnya tidak punya visi misi dan tidak punya alternatif.
Gitu loh, itu persoalannya.
Dan itu kecil sebenarnya.
Kalau sekarang rakyat ini kan lebih dalam marketing.
Strategi marketing itu kan market.
Lah, market itu kan sekarang pilihannya itu bukan lagi semata-mata ideologi loh.
Jadi masyarakat itu asas manfaatnya cukup kuat gitu loh lah.
Dalam dunia pemasaran adalah mencari seseorang yang bagi dia bisa menyejahterakan, real gitu loh.
Jadi mereka misalnya kebutuhan apa?
Misalnya, membutuhkan calon yang bersih, yang jujur, punya integritas.
Membutuhkan calon yang mampu membawa misalnya Jakarta ini lebih efisien.
Jakarta ini bagi mereka akan memberi jaminan sosialnya.
Bagaimana hidup mereka menjadi lebih layak.
Maka pilihan-pilihan dari para pemilih ya rasional.
Jadi pemilih rasional itu lebih besar daripada irasional gitu loh.
Apalagi dengan dunia sosial yang sekarang ini dibanjiri informasi.
Dan orang tidak lagi bisa menyimpan rahasianya.
Orang akan dicari titik lemahnya dan di situ orang akan diungkap.
Lah sebenarnya kita bersyukur dengan dunia maya ini. Bukan.
Karena habis-habis gitu loh. Tuh dikupas
Pemilu Amerika Serikat.
Mencontohkan.
Kalau Anda punya dosa waktu SMA bisa ketahuan sampai sekarang.
Tapi di situlah akhirnya publik bisa memiliki pilihan.
Dan pilihan alternatif itu membantu publik memilih lebih rasional.
Karena dapat banyak informasi gitu loh.
Jadi nggak bisa kamu akan menyembunyikan ini.
Publik bisa mencari informasi tentang apa yang kamu lakukan, apa yang kamu buat gitu.
Nah, di sinilah sebenarnya para calon harus mampu mengemas.
Apa yang membuat kemudian kampanye hitam ini bisa tertangkal dengan baik?
Tanpa harus ada Bawaslu yang menyemprit, tanpa harus ada misalnya KPU juga.
Yang kemudian mengawasi.
Apa yang membuat kampanye hitam ini?
Saya itu percaya rakyat itu punya yang disebut komunitas pemutus kata. Gagal mental
Bukan pengiya kata.
Jadi rakyat itu tidak sebodoh yang orang coba elit katakan gitu loh.
Jadi rakyat itu akan melihat akhirnya integritas seseorang.
Rekam jejaknya, kemampuannya, leadershipnya, kemudian apa yang sudah dilakukan.
Rakyat punya rekam jejak itu.
Dan itu yang sebenarnya menjadi alat bagi rakyat untuk memutus kata.
Itu kan di Jakarta mungkin Romo, ketika akses kepada media.
Sosial, akses.
Tapi di daerah sudah mulai terjadi.
daerah juga seperti itu
Sudah mulai terjadi.
Jadi demokratisasi ini, kita ini pengguna dunia sosial nomor 3 loh di dunia.
Itu membuat orang lebih memiliki kematangan dalam demokrasi.
Jadi demokrasi kita ini berjalan lebih cepat.
Dan ini yang sebenarnya harusnya disadari elit gitu loh.
Jadi elit tidak bisa lagi seolah-olah rakyat itu bodoh.
Karena sekarang rakyat SD pun membaca.
Dan membaca itu menjadi diskusi.
Di warung-warung orang berdiskusi.
Tapi orang juga searching loh, Mas.
Jadi sekarang ini kita itu pengguna terbesar nomor tiga.
Jadi itu yang menangkal kampanye hitam sendiri ya masyarakat itu sendiri. Sendiri.
Sebenarnya di media sosial itu kamu bilang ini kan dini gitu.
Orang lain harus segera ngomong, enggak, itu handphone.
Dan itu terjadi percakapan.
Jadi gini, sekali kamu bohong.
Akan dicap sama yang lain bohong.
Dan kamu susah bersembunyi di situ.
Makanya tadi bilang kata Romo itu, yang namanya black campaign itu nggak pernah berhasil.
Di mana pun nggak pernah berhasil.
Bahkan sering kali akhirnya menuduh kan.
Gini, siapa pun yang kena kampanye hitam, justru dia yang dapat untung.
Makanya sering kali banyak yang nuduh.
Supaya kamu kepilih.
Supaya dianggap teraniaya.
Tapi selalu nggak efektif, selalu nggak efektif.
Nggak ada gunanya.
Kalau Anda lihat itu memang hasil kemudian apa aspirasi masyarakat yang betul-betul para tips yang betul-betul sendirilah.
Atau memang ada akun-akun yang memang menurut Mas Lukman sendiri memang ini memang didesain untuk bisa menggerakkan?
Oh iya, selalu gini, selalu ada tim kampanye.
Selalu ada relawan.
Itu mereka akan selalu membela tuannya.
Sekaligus menyerang lawannya.
Tapi jumlahnya berapa sih?
Di bawah itu masyarakat yang bebas.
Saya sebut zaman dulu masa mengambang lah.
Mereka tinggal lihat aja.
Informasi dikumpul dilihat.
Kalau mereka suka ikut bermain.
Yang menarik adalah apa?
Masyarakat sekarang karena sosial media itu terbuka, mereka ikut partisipasi.
Bahkan yang nggak milih pun ikut partisipasi loh.
Jadi memang masyarakat jadi penangkal sendiri gitu.
Pak Nasrul ini kalau melihat masyarakat lumayan, kalau kita nggak perlu terlalu khawatir sebenarnya kalau bagaimana.

Ada masa-masa tertentu saya.
Ingat ya, ketika salah satu isu naik ya.
Besoknya udah ditinggalin tuh.
Kan sangat aneh.
Cepat sekali bergerak.
Anda melihat kedewasaan masyarakat juga semakin dalam berdemokrasi.
Menerima demokrasi yang lebih berkualitas.
Beradab itu lebih bisa diterima.
Kata Romo tadi.
Dia sudah sampaikan itu tadi.
Bahwa masyarakat sudah cerdas.
Mau ngapain sekarang?
Seberapa banyak sih Pak Nasrullah yang ditindak oleh Bawaslu dalam beberapa tahun terakhir ini terkait dengan isu-isu kampanye hitam misalnya?
Kita tidak bicara hanya SARA ya.
Jadi saya katakan pilpres kemarin.
Kita ambil contoh aja lah.
Salah satu kemarin itu.
Dan kami serahkan kepada institusi kepolisian.
Koran apa tuh? Ya.
Nah, itu misalnya.
Lumayan ada beberapa yang kita proses ya.
Tetapi memang tidak banyak tuntutan publik agar Bawaslu ini bisa berbuat sesuatu.
Tangkap semua tuh orang.
Masa kita bisa tangkap sampai ratusan juta itu?
Tidak mungkin kita urus.
Saya sependapat sama Bung Nukman tadi bahwa tempat ini, medsos ini sebenarnya cara untuk mengekspresi diri.
Melampiaskan rasa ketidakpuasan, ya.
Lebih baik cara begitu yang melampiaskan cara ketidakpuasan ketimbang turun ke jalan.
Nah, itu dia. Ya kan?
Daripada turun ke jalan merusak.
Lebih terhormat. Lebih baik.
Itu impactnya juga nggak terlalu.
Ini harus diarahkan juga.
Harus ada yang mampu mengarahkan ini.
Kalau enggak begitu-gitu terus tuh.
Black campaign terus tuh.
Harus mampu diarahkan kepada apa?
Pasti kita adu tentang program kita.
Coba kita lihat di antara sekian kandidat yang ada ini.
Mana kira-kira kandidat yang lebih visioner?
Nah, itu dia.
Itu Bung diarahkan ke situ tuh.
Harusnya seperti itu.
kampanye yang berkualitas
Pendapat tadi.
Jakarta yang lebih hebat.
Di ASEAN kira-kira seperti apa.
Dan menurut Anda kalau orang-orang tetap memakai isu SARA atau isu kampanye hitam pasti akan ditindak.
Maka perlunya agenda setting ya.
Kalau media mampu membangun agenda setting.
Ada setting kan ada dua.
Baik dari medianya tapi dari publiknya.
Jadi sekarang kalau memang masing-masing calon itu punya visi yang cemerlang.
Saling adu gagasan tentang bagaimana seperti sekarang meningkatkan misalnya Jakarta.
Sebagai kota yang harusnya sebagai pelayan publik.
Nah, itu dia.
Kampanye harusnya diisi dengan perdebatan-perdebatan seperti itu.
Tapi ini ada yang hal yang berbeda lagi, Pak Nasrullah.
Bawaslu telah mengeluarkan indeks kerawanan pemilu daerah-daerah yang kemudian punya label merah nih.
Terkait dengan indeks kerawanan pemilu.
Apa yang kemudian menjadi indikator-indikator dan kemudian masyarakat, publik media sosial, media harus bisa mengawasi.
Sehingga eskalasinya tidak semakin membesar.
Tapi kita jawabnya lebih asik kalau di segmen berikutnya.
kami akan setidaknya kembali usaha cerita berikutnya
Bawaslu sendiri telah mengeluarkan indikator, sebuah indikator yang bernama IKP Indeks Kerawanan Pemilu Daerah-Daerah yang dipetakan merah nih Pak.
Mempunyai kerawanan pemilu yang tinggi.
Apakah kampanye hitam ini juga
Masuk dalam indikator itu, Pak?
Maksudnya apa yang kemudian perlu diantisipasi oleh tidak hanya Bawaslu penyelenggara pemilu ya, tapi juga masyarakat, media, terutama media sosial juga nih.
Iya, beberapa bulan yang lalu memang Bawaslu telah mengeluarkan indeks kerawanan pemilu.
Di 101 titik ya.
Tujuannya sebenarnya untuk langkah preventif.
Agar semua bahan ini ya bisa jadi rujukan buat Bawaslu, KPU-nya, institusi kepolisian dan semua.
Indikatornya apa saja tuh Pak Nasrul?
Jadi ada tiga ukuran aspek yang kita lihat.
Satu aspek penyelenggaraan, dua kontestasi, yang ketiga partisipasi.
Kalau misalnya dalam wilayah partisipasi ini tadi, faktor daftar pemilih misalnya. Ya.
Kemudian kalau di wilayah kontestasi.
Daftar pemilih yang belum terdistribusi misalnya.
Misalnya begitu.
Kalau misalnya partisipasi menyangkut tentang hak konstitusional.
Kalau misalnya kontestasi ini tadi, faktor-faktor yang bisa menyebabkan proses pencalonan itu mandek.
Ya, contoh misalnya.
Karena apa putusan hukuman percobaan itu dibolehkan misalnya.
Atau dan sebagainya lah ya.
Kemudian aspek penyelenggaraan, keraguan orang dari sisi penyelenggara pemilunya.
Nah, kita coba lihat di 101 titik ini, kira-kira daerah-daerah mana yang paling tinggi.
Nah, yang paling merah-merah itu di mana tuh?
Nah, memang dari 7 daerah yang menyelenggarakan pemilihan kepala gubernur.
Tertinggi ini memang di apa namanya di Papua, Papua Barat.
Kemudian turun dia peringkat kedua Aceh.
Kemudian yang ketiga Banten.
Kemudian dan seterusnya itu DKI dan seterusnya ke bawah sampai ke Gorontalo.
Tetapi memang ada yang kategori sangat tinggi, ada yang sedang, ya, ada yang relatif rendah dia.
Yang tinggi itu berarti eskalasinya tinggi sekali.
Bukan berarti bahwa di satu tempat ini tinggi.
Misalnya, lalu yang tadi sedang itu rendah.
Bisa jadi yang disedang misalnya seperti tadi.
kita udah bisa melihat jakarta
jakarta oh sekat sekatnya sedang tuh pak nasrullah
Ya, tadinya dia sedang.
Tapi ada yang bisa kita lihat elemen yang lain.
Karena kita sudah bisa memprediksi paling tidak misalnya Pak Ahok naik ya.
Pak Ahok yang akan maju ini ya di dalam proses pilkada ini.
Pasti akan muncul isu-isu menyangkut tentang.
Jadi kita udah bisa membaca kira-kira inilah yang akan muncul nanti di daerah sini ini.
Kalau untuk kampanye hitam sendiri seberapa dominan nih Pak?
Kemudian bisa mempengaruhi tingkat indeks kerawanan pemilu ini.
Kampanye hitam yang kemudian potensi potensi seperti itu.
Apa namanya? Ini kan pasti dia punya efek nih. Ya.
Tetapi sekali lagi saya sependapat tadi bahwa tidak ada satupun yang namanya kampanye hitam.
Yang dipergunakan itu bisa memenangkan seseorang.
tetapi itu akan membentuk
Itu akan membentuk opini publik.
Ini akan membentuk opini publik.
Tapi sekali lagi, apa namanya, bagi kami di Bawaslu.
Kalau itu ada dan itu digunakan misalnya oleh kontestan lain.
Maka tidak ada pilihan bagi kami adalah penegakan aturannya.
Ya, karena di situ itu yang kami pakai.
Tidak ada pilihan.
Harus pakai penegakan aturan itu.
Mas Numan, seberapa penting sih warning-warning seperti ini?
Untuk bisa kemudian menyadarkan para pemilih kita untuk ayo dong kita memilih secara rasional.
Hati-hati akan ajakan-ajakan yang menghasut misalnya.
Seberapa penting warning-warning ini untuk terutama untuk di media sosial gitu?
Atau memang nggak pengaruh sama sekali gitu?
Kalau dari pemantauan, mereka nggak paham warning kayak gini.
Makanya simbol-simbol berupa tadi kampanye damai itu penting.
Jadi dari pemimpin sendiri.
Tapi kalau dari Bawaslu, setahu nggak didengerin.
Karena peraturan itu nggak dianggap penting intinya gitu. Nggak betul.
Junjungannya, salaman semua.
Di bawah itu ketika berantem.
Diingetin itu bosmu aja salaman kok ngapain kamu?
Tapi Bawaslu mungkin mereka juga nggak ngerti Bawaslu apa. Iya.
Tapi memang betul kampanye hitam.
Menurut kata Mas Nukman sendiri.
Itu tidak akan efektif untuk bisa menggerogoti.
Bagaimana apa namanya penyelenggaraan demokrasi.
Bukti sampai hari ini.
Ada satu kasus yang mengatakan bahwa.
Ada orang menang karena kampanye hitam.
Semakin orang disudutkan.
Biasanya semakin Diuntungkan. mendapatkan simpati.
Maklum masyarakat kita kan masih melankolis.
Lebih baik nonton telenovela mungkin. Tapi
Di luar negeri juga begitu.
Di seluruh dunia begitu.
Itu hanya di Indonesia. Oke.
Kalau Romo sendiri, kalau kita melihat Romo.
Indeks kerawanan pemilu ini.
Apa yang kemudian bisa kita tangkap?
Bahwa masyarakat sendiri harus mulai waspada.
Para elit juga harus mulai waspada.
Karena ini daerah-daerah yang berpotensi merah ini juga.
Untuk kami misalnya media ini cukup mengkhawatirkan.
Kita membayangkannya kalau merah itu pasti akan ada potensi.
Akan ada gesekan di masyarakat seperti itu.
Petaran konflik kan penting ya.
Dengan peta rawan konflik itu kan akhirnya.
Kita lebih mempersiapkan diri.
Bagaimana mengantisipasi kalau terjadi konflik.
Bagaimana kalau terjadi misalnya sengketa pilkada.
Bagaimana kalau terjadi misalnya.
Juga bencana loh, bencana alam juga.
Jadi sebenarnya dengan peta itu kita bisa mengantisipasi.
Sehingga dengan peta kerawanan.
Kita lebih siap lah untuk menghadapi apa pun yang terjadi.
Gitu loh. Tanpa peta itu lebih bahaya gitu loh.
Itu buta gitu loh.
Yang kedua bagi publik aware gitu.
Publik tahu, oh daerah kita ini agak rawan loh.
Menciptakan daerahnya untuk lebih damai.
Ada self defense.
Jadi local wisdom kan juga punya kemampuan untuk itu.
Bagi mereka pengalaman Ambon Poso itu memberi pelajaran yang penting.
Bahwa konflik itu membuat mereka rugi semuanya.
Tidak ada yang diuntungkan.
Inilah pengalaman kita.
Sehingga apa pun kerasnya gesekan, damai kok, Mas.
Di bawah itu Arif loh.
Di bawah itu Arief.
Arif dan bijak kok kalau kita memahami loh realitasnya gitu loh.
Jadi sebenarnya orang Jakarta juga jangan terlalu reaktif berlebihan lah.
Udahlah, happy happy lah.
Tapi kalau kita lihat ini eskalasi demonstrasi juga tidak menurun, Romo. Bahkan
Tapi akan tenang kok.
Itu tidak akan terjadi apa-apa.
Akan tenang, akan lebih penting.
Cara hadapilah dengan senyumlah.
Sebagian elit-elit politik.
Masih banyak yang mengkapitalisasi isu-isu.
Itu nanti akan ditinggalkan oleh publik.
Apa bukti-bukti bahwa publik itu
Banyak sekali menghukum politisi-politisi yang seperti ini.
Jadi publik itu punya catatan rekam jejak.
Jadi apa yang kamu katakan tidak kamu lakukan dicatat.
Jadi publik kita itu semakin hari pilihannya lebih rasional daripada irasional.
Kedua, publik melihat apa yang sudah kamu lakukan.
Itu loh, itu loh.
Maka akhirnya publik itu punya rekaman.
Jadi kita sekarang nggak bisa bohongin loh.
Jadi apa pun kamu.
Mengatakan, oh kamu mengatakan ini.
Karena ada data rekam, tinggal orang tweet aja.
Apalagi jejak digital itu di mana-mana.
Mas Numan sendiri kalau melihat di media sosial itu.
Banyak sekali informasi-informasi yang kemudian bisa menjadi apa ya?
Mendelete atau mengantitesa informasi yang lama gitu masuk gitu.
Bukan hanya media sosial.
Sesungguhnya sumbernya ada di Google. Google, betul.
Jadi seluruh jejak digital itu ada di Google.
Tapi disebarluaskan lewat sosial media.
Yang main dua ini.
Ya, jadi masyarakat juga semuanya bisa mengakses.
Dan itu sangat terbuka.
Sehingga orang-orang yang kemudian memanfaatkan isu ini menjadi akan terpinggirkan sendiri.
Dan akan rugi secara politik sendiri.
Karena masyarakat kan dengan mudah menemukan fakta dan datanya.
Jadi sekarang masyarakat itu semakin hari.
Jadi selalu berpikirnya masyarakat itu.
Selalu kita hati-hati loh.
Dengan sekarang zaman yang serba terbuka, transparan ini.
Betul-betul menjadi semacam rekaman.
Jadi kalau kamu sebagai pejabat.
Katanya antara kata dan perbuatan tidak satu.
Karena di situ kamu akan ditagih.
Nah, ada nggak pengalaman-pengalaman seperti itu, Mas Numan?
Kemudian akhirnya orang berkata.
A ternyata rekam jejaknya ternyata bisa di trace.
contoh contoh yang paling besar
Ketika kita lihat debatnya Trump sama Clinton.
Trump bilang kalau nggak salah.
Dia mengatakan dia mendukung perang apa gitu ya.
Saat itu juga banyak yang googling.
Jadi sepanjang debat itu.
Karena datanya terbuka.
Kita juga gitu sama.
Sama, begitu dia ngomong begitu langsung. Janji udah keluar semua.
Oke, Pak Nasrullah.
Yang terakhir untuk menutup diskusi kita malam hari ini.
Apa yang kemudian membuat
Tidak hanya ritual kampanye damai deklarasi ini.
Tidak hanya sebuah ritual.
Tapi juga bisa mengencourage tidak hanya para elit.
Tapi masyarakat yang di bawahnya.
Para elit tim kampanye ini.
Tidak harus seiring dengan calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Kalau kita lihat kan kemarin Romo.
Mungkin kalau kita lihat calon gubernur.
Calon wakil gubernur ini.
Punya komitmen yang sama untuk anti sara.
Untuk kampanye damai.
Tapi kan beberapa tim kampanye ini.
Ada juga yang ikut mengeskalasi demonstrasi misalnya.
Untuk berhubungan dengan SARA.
Kita lihat itu di lapangan.
Dan itu faktanya ada misalnya.
Himbauan Anda untuk bisa mengencourage ini?
Sehingga semua punya garis yang sama gitu Pak Nasrullah.
Di masing-masing tim itu kan sebenarnya mereka punya tim pemenangan ya.
Sampai pada jaringan tingkat TPS.
Bawaslu pun juga punya penyelenggara sampai tingkat TPS.
KPU juga punya penyelenggara sampai tingkat TPS.
Sebenarnya ini bisa dikomunikasikan.
Dengan cara apa sebenarnya?
Dengan cara itu tadi.
Lebih banyak proses pelibatan secara bersama-sama, ya, secara bersama-sama.
Mendorong proses ini tadi.
Kampanye yang lebih elegan. Ya.
Kampanye yang lebih pada pendekatan budaya mungkin.
Kearifan lokal masyarakat setempat mungkin.
Saya pikir itu lebih banyak didorong ke sana. Nah.
Bahkan ya dulu kami di Bali.
Saya kasih contoh yang di Bali.
Bawaslu RI dulu pernah menggagas.
Mampu nggak kita pertontonkan ini nih?
Model kampanye pada pendekatan budaya masyarakat Bali.
Bila perlu itu jadi.
Aset wisata yang bisa ditonton oleh para turis.
Ternyata begini cara mereka menyelesaikan.
Politik ternyata bisa dijadikan ini ya, kapitalisasi.
Nah, ini yang sebenarnya bisa dilakukan antara penyelenggara.
Dengan para kontestan ini.
Nah, kalau kita ingin melakukan itu.
Saya pikir mari bersama-sama.
Bagi Bawaslu, bagi KPU.
Saya yakin peserta juga pengen.
Mereka agak kurang mengontrol nih.
Sampai di tingkat bawah itu.
Nah, Anda lihat itu fungsi kontrolnya agak kurang.
Nah, fungsi kontrolnya di situ.
Kalau dia tidak bisa mengontrol fungsi bawah.
Juga merugikan dia.
Jadi kalau terlalu reaktif ya. Ini banyak yang terjadi kok, kemudian banyak yang kemudian nggak nyaman.
Nggak nyambung, terlalu reaktif misalnya.
Itu juga merugikan loh.
Itu tidak ada yang menguntungkan kok.
Maka lebih baik itu.
Lebih baik adu aja visi misinya.
Ayo adu konsep gitu.
Membangun peradaban Jakarta gitu loh.
Atau lebih real.
Turun aja ke bawah langsung.
Ketemu sama masyarakat.
Bicara mengenai ide.
Ide-ide gagasan.
Kampanye seperti apa sih?
Mas Numan yang kemudian di.
Diminati atau mendapatkan apresiasi yang
Baik sekali dari publik itu.
Terutama di media sosial.
Ini kalau khusus Jakarta ya.
Yang simpatik gitu mas.
Padat media sosial.
Memanfaatkan media sosial secara optimal itu penting.
Nah, memang datang ke fisik itu ke.
Atau datang ke kampung-kampung itu penting.
Lewat media sosial.
Kemudian membuka debat di media sosial.
Kandidat kita nggak begitu semua.
Di media sosial mereka jaim.
Mereka kayak pidato.
Mereka lupa bahwa media sosial itu bukan tempat pidato. Kurang menarik gitu ya, Mas Toman.
Tapi tempat membangun engagement.
Coba ada satu aja yang mau begitu.
Wah, itu luar biasa. Oh, menang. Contoh ada nggak?
Ada nggak politisi Indonesia yang kemudian bisa mengkapitalisasi itu?
Bahkan orang seperti Ridwan Kamil yang sering berbalas pantun.
Sudah jadi beda.
Tapi kan beda kan.
Sebenarnya kan pemanfaatan media sosial itu kan punya jejaring kan.
Ini yang penting.
Sebenarnya harus disadari.
Kalau dia bisa memanfaatkan misalnya.
Apa sih yang ingin dikembangkan di Jakarta?
Dia berani di debat di media sosial.
Debat. Berani daripada media sosial.
Dan itu belum ada ya?
Ini konsultasi gratis dari Mas Nukman Lutfi untuk anda para calon.
Untuk bisa memanfaatkan media sosial ini.
Itu kan sama.
Itu dulu dilakukan oleh Presiden Amerika Obama.
Obama itu sendiri.
Anda optimistis bahwa Pilkada DKI Jakarta.
Terutama akan berlangsung damai.
Pendidikan politiknya bisa berjalan dengan baik.
Masyarakat akan tetap tidak terpengaruh.
Setelah reformasi itu.
Rakyat itu lebih dewasa kok.
Dalam menentukan pilihan.
Rakyat itu punya yang namanya kebijaksanaan.
Itu beda sekali.
Jadi rakyat itu punya pilihan-pilihan yang sulit diprediksi oleh elit.
Jadi sebenarnya sederhana tuh rakyat.
Itu dengan bukti.
Bukan dengan janji.
Itu aja rakyat.
Rakyat ingin pemimpinnya itu bisa jelas terukur.
Punya niat yang memang membangun kota Jakarta sebagai kota peradaban.
Media sosial bisa dimanfaatkan.
Kalau pemimpin itu tidak jaga image.
Perdebatkan di situ.
Lah itu lebih menarik.
Satu orang aja mengambil inisiatif itu.
Akan rebutan di ruang publik itu.
Nah, ini kan ruang hampa.
Nah, ruang hampa ini harus ada yang mengisinya.
Nah, termasuk bagaimana mengencourage orang-orang.
Para netizen waras ini untuk bisa menangkal isu-isu seperti ini, Mas Numan ya.
Bagaimana sih kemudian kita bisa sama-sama nih.
Ayo terus mendorong para netizen ini untuk lebih waras gitu.
Dalam masyarakat itu.
Termasuk sosial media.
Selalu ada orang yang mengatakan.
Mbok jangan gitu.
Jangan gitu.
Ada kiai-kiainya itu ada.
Dan itu dilakukan.
banyak yang bilang
Udah nggak usah ngomong itu deh.
Kita adu program aja.
Akhirnya saya juga melihat ada sebagian kecil orang.
Yang dia tokoh di media sosial.
Itu ngomongnya udah mengenai program.
Kalau melihat Ahok jeleknya juga dilihat dari sisi program. Ya.
Melihat baiknya Ahok juga dilihat dari sisi program.
Agus juga gitu. Ya, Mas, ya?
Dia mau supaya sehat.
Bahwa kemudian dia dibully sama.
Sama yang dikritik.
Fansnya yang dikritik.
Itu nggak masalah, dia cuek-cuek aja.
Tapi ada orang kayak gitu loh, banyak.
Dan mereka itu gini loh.
Mereka berusaha membuat publik itu sehat di sosial media.
Jadi waras dan sehat semua.
Kita berdemokrasi secara substansi.
Tidak hanya terpengaruh oleh isu-isu.
Yang kemudian akan memecah belah kita.
Tapi banyak loh yang waras itu banyak.
Saya yakin mayoritas kita waras.
Tapi yang tidak waras ini lebih banyak bersuara.
Kecil tapi agak meletup-letup itu yang membuat kita khawatir.
Sebenarnya tidak terlalu khawatir berlebihan.
Yang waras itu terus akan berupaya.
Untuk menjadi imbang.
Informasi itu selalu seimbang gitu loh.
Yang waras itu suaranya kan nggak intonasinya nggak begini.
Bapak-bapak, waktu kita sudah habis.
Mudah-mudahan pemilu yang sudah dideklarasikan secara damai ini.
Tidak hanya di oret-oretan kertas.
Tidak hanya di oret-oretan prasasti.
Dan tidak hanya di pidato.
Tapi juga bisa terlaksana sampai ke kondisi yang paling nyata.
terima kasih bapak bapak atas perbincangan yang hangat malam hari ini